Yang tidak menjunjung tinggi etika politik.
Tidak berdisiplin dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi.
Rakernas 5 partai menyampaikan permintaan maaf kepada seluruh rakyat Indonesia.
Selanjutnya, Rakernas 5 partai merekomendasikan.
Rekrutmen, pelatihan, kaderisasi, dan penugasan partai.
Agar apa yang terjadi dengan penyimpangan perilaku kader.
Pada pemilu 2024 tidak terulang kembali di kemudian hari.